Beginilah toilet senilai 105 juta rupiah di SD Negeri Perante 2 Asembagus.
Satu dari puluhan sekolah dasar negeri yang telah rampung dibangun oleh
Dinas Pendidikan Kabupaten Situbondo pada Rabu pagi.
Toilet 3 x 6 meter ini tidak dilengkapi dengan instalasi listrik, apalagi tandon air.
Di dalamnya tidak ada bak air dan memakai toilet jongkok, bukan toilet duduk.
Pihak sekolah juga mendapati lapisan cat yang tidak merata pada tembok proyek.
Yang baru selesai akhir pekan lalu ini.
Sebagian pintu toiletnya juga retak.
Namun pihak sekolah tak bisa banyak komentar karena semua kegiatan dilakukan oleh pihak dinas.
Sementara di SD Negeri Pesanggrahan 2 Jangkar, Ajarannya di sini aja.
Hingga Selasa sore, proses pembangunan justru baru dilakukan 60%.
Padahal dalam laman kantor lelang dan pengadaan elektronik.
LPSE, proyek penunjukan pembangunan toilet di SD.
Ini dinyatakan sudah dibatalkan.
Tak hanya itu, kualitas bangunan lantai depan kamar mandi.
Juga ternyata tidak menggunakan pondasi dan hanya timbunan batu bata.
Namun pemborong proyek mengaku sudah membangun sesuai dengan dana anggaran Rp105 juta.
Kalau cari kekurangan memang banyak.
Itu artinya saya harus banyak menuntut.
Ini kan karena kontraktual ya.
Kontraktual sudah di satu pintu di dinas.
Memang pas segitu ya? Iya.
Yang paling mahal untuk apa?
Atap paling.
Atapnya mahal ya? Atap sama keramik ini.
Itu mahal. 105.
Juta itu berarti pantas ya?
Dalam laman LPSE Kabupaten Situbondo disebutkan,
Pemerintah setempat melalui Dinas Pendidikan melakukan pekerjaan proyek pembangunan toilet.
Bagi lebih dari 29 sekolah.
Masing-masing toilet ini memakai anggaran 105 juta rupiah.
Dana yang besar ini untuk membangun 4 buah toilet di setiap sekolah untuk kebutuhan siswa.
Zainal Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.